Untung tadi Mr. Kepala Sekolah nggak ngeliat aku.
Kalo ngeliat aku gimana?
Bisa-bisa aku ikut-ikutan lompat kodok kayak Lucas Magellan.
Gak kuat, gak kuat.
Aduh, gimana ya?
Kalian berdua kayaknya belum cukup nyalinya buat jadi pacar aku.
Aku tuh mampu.
Wah, apaan ini baunya busuk banget.
Mir, suara apaan tuh?
Suara apaan? Suara kentut lu, Di.
Lu udah bisa kentut, Di.
Lu arahin ke sana.
Wah, biasa.
bukal kalah lu sama gue

Kalah lu sama gue.
Ra, lo ngapain sih ngadain kompetisi kayak gini?
Gak penting tahu.
Ih, apaan sih? Oh, urusan gue tau.
Udah minggir sana.
Udah mau mulai nih.
Gue dapet kuncinya nih.
Di, begitu gua buka gemboknya kita langsung kabur, oke?
Ya iyalah dia semaput sama bau kentut sendiri.
Aduh, Di, lu kenapa sih selalu nyusahin gua sih?
Masa gue mesti gotong lu sih?
Lu berat banget sih lu deh.
Dek. Lu di

bisa dapat rezeki tuh

Siapa tahu apes kita hilang, Di.
Muka lu penuh.
muka lo penuh tai burung dik
Ah.
muka lo penuh tai burung dik
Ngapain kalian berdua lompat-lompat di halaman sekolah?
Aduh. Pak.
eh eh eh eh aduh
Kita mau olah.
Olahraga doang kok.
Iya Pak, siapa tahu kita kepilih Olimpiade.
Pak. Ngarep lu. Diem lu.
Biar nanti kalian terlatih di Olimpiade.
Kalian harus lompat godok.
Sebanyak 5 kali putaran lapangan sekolah ini.
sebanyak lima kali putaran lapangan sekolah ini
Dan karena kalian suka lompat kodok,
Kalian juga boleh.
Lebih dari 5 kali putaran lapangan sekolah.

Kalian jangan berani-berani berbuat curang.
Mr. Kepala Sekolah nggak ngeliat aku.
Kalau lihat aku gimana?
Bisa-bisa aku ikut-ikutan lompat kodok kayak Lucas Magellan.
tidak ada cara
Gak kuat, gak kuat.
Aduh, gimana ya?
Kalian berdua kayaknya belum cukup.
Nyalinya buat jadi pacar aku.
Aku tuh mampu.
Tadi si kerupuk kaleng ini aja yang kalah.
Eh, jelas-jelas tadi tuh gue nyampe finish duluan.
Sebelum garis finish.
Gue yang nyampe duluan, bukan elu.
Nah, sebelum garis finish, di garis finish.
Gua duluan. Eh, gue duluan, kaki gue duluan.
Eh, tadi banyak saksi tuh, kalau nggak percaya.

gini aja ra kamu kasih kita kompetisi lagi
Kamu kasih kita kompetisi lagi.
Dan aku akan buktiin bahwa aku yang pantas jadi pacar kamu.
Ya udah, gimana kalau gini aja?

Sendiri bikin ide untuk tunjukin aku.
Seberapa besar sayang kalian ke aku, oke?

Lo kalau jalan lihat-lihat ya. Main nyenggol aja.
Sorry, gue gak sengaja.
Sialan lo kalau minta maaf yang benar.
Lo aja nggak denger.
Lihat dong jalan.
Beres itu buku saya.
Aduh, maaf, Pak.
Kena batunya kan lo?
Aku punya ide yang bagus buat kompetisi kalian.
Siapa dari kalian yang bisa cium?
Kepalanya.
Harry bakal menang.

Gue harus nantangin tantangannya si Laura nih.
Masa disuruh gue lompat-lompat lagi?

Pokoknya si Laura harus setuju sama ide gue.
Gue harus nemuin si Lucky sama Laura dulu.
Pi, Laura.
Ya, jadi gue udah dapet ide.
Gimana gue akan dapetin cintanya Laura.

Si kerupuk kaleng ini udah dapat ide duluan lagi.

Eh, lu lihat ya, lu lihat aksi gue.
Ini untuk buktiin cinta gue ke elu, Laura.
Lihat ya, gue tepok-tepok kepalanya.
Aduh, bokap, bokap, bokap ke mana aja bokap?
Aku dari tadi nungguin kamu.
Kok sekarang baru datang sih? Aduh.
Apaan sih kamu?
Kamu pikir saya bapak moyang kamu ya?
Kayak megang-megang kepala orang lagi.
Dasar bocah gendeng.
Ya, sorry Pak. Pak Hari.
Aku kira bokap saya, aduh.
Dasar bocah gendeng.
Berminyak lagi, sorry, sorry. Enggak, soalnya bokap saya kepalanya juga sama.
Botak-botak kayak gini.
Gue mesti cari akal nih.
Gue nggak boleh kalah sama si kerupuk kaleng itu.